Penemuan unsur radioaktif di sebuah lapangan kosong di perumahan Batan Indah, Tangerang Selatan oleh Badan Pengawas Tenaga Nuklir membuat heboh.
Tidak hanya warga Tangerang Selatan saja, tapi juga banyak warga lainnya yang penasaran.
Kenapa ya kok bisa ada sebuah limbah radioaktif di kawasan yang dekat dengan perumahan?
Bagaimana kemudian kronologi penemuannya dan sebenarnya apa saja kandungan dari unsur yang ditemukan?
Kita akan bahas dalam limbah radioaktif di Tangerang Selatan dan informasi berikut ini kami kutip dari detik.com dan cnnindonesia.com.
Ini dia yang pertama, kronologi penemuan dari unsur radioaktif.
Di tanggal 30 dan 31 Januari 2020, Bapeten ini melakukan uji pemantauan radioaktivitas lingkungan bergerak dengan menggunakan alat yang mereka gunakan ya.
Alat ini sebenarnya memang sudah.
Dimiliki oleh Bapeten sejak tahun 2013 lalu.
Dan uji fungsi ini pun rutin digelar untuk mengetahui kadar normal atau tidaknya radioaktif di sekitar kawasan Batan.
Karena memang hal itu menjadi salah satu prosedur yang harus selalu dilakukan oleh pihak Bapeten.
Dan pengujian ini pun dilakukan di 6 area yang berbeda.
Yakni di wilayah Pamulang, kemudian di perumahan Dinas Puspitek, daerah Muncul, Kampus ITI.
Perumahan Batan Indah, dan Stasiun.
Kereta api Serpong.
Lalu bagaimana hasilnya?
Dari hasilnya ternyata di kelima daerah lain, di lima daerah lain ini.
Hasil yang dipantau ini adalah dalam keadaan normal atau paparan latar.
Sementara ada kenaikan nilai paparan radiasi di area tanah kosong.
Yang berada di tengah permukiman warga di perumahan Batan Indah, Tangerang Selatan.
Nah, hasilnya ini adalah paparan radiasi lingkungan di atas normal.
Atau ini bahkan mencapai 100 sampai 200 miliar.
Padahal batas normal radiasi zat radioaktif yang bisa diterima oleh tubuh manusia itu hanyalah 0,2 milirad saja.
Ini di sini ya masalahnya.
Ditemukan yang lebih tinggi dari standar.
Nah, untuk itu sebagai upaya agar warga ini tidak terdampak radioaktif.
Bapeten pun memasang safety perimeter ya atau garis kuning untuk dilarang melintas.
Dengan jaraknya ini adalah radius 10 meter.
Selain itu, upaya-upaya lain yang juga dilakukan adalah pada 7 dan 8 Februari
Juga akhirnya ditemukan, dilakukan penyisiran di daerah tersebut.
Sampai akhirnya menemukan serpihan sumber radioaktif dan langsung diangkat.
Langsung dilakukan pengangkatan dan pemetaan ulang.
Dan paparan pun setelah dilakukan pengangkatan terhadap tanah tersebut.
Hasilnya ternyata mengalami penurunan.
Tapi datanya ternyata bukan.
Berarti setelah diangkat menjadi normal, tapi justru memang masih berada di atas angka normal.
Untuk itu Badan Pengawas Tenaga Nuklir atau Bapeten ini juga menyatakan.
Adanya temuan unsur radioaktif berupa cesium.
Di sebuah lapangan kosong perumahan Batan Indah, Kecamatan Setu, Tangerang Selatan.
Dan pengungkapan ini pun dinyatakan bahwa ini adalah pertama kalinya Bapeten bisa mengungkapkan bahwa
Ada penemuan zat mengandung radioaktif di area.
Perumahan. Pertama kali.
Untuk itu yang kemudian dilakukan untuk mengatasi hal ini agar tidak semakin meluas adalah.
Sejak 11 Februari 2020 hingga tadi pagi.
Terus juga dilakukan dekontaminasi dan pembersihan dengan mengambil tanah yang diduga terkontaminasi.
Seluruh pembersihan dilakukan mengambil tanah yang ada di sana.
Ini sedalam sekitar 10 cm dari permukaan.
Lalu dilakukan juga penebangan pohon dan mengambil vegetasi yang terkontaminasi.
Vegetasi dan tanah yang terpapar radioaktif itu pun akhirnya dibawa ke Pusat Teknologi Limbah Radioaktif atau PTLR.
Untuk kemudian bisa diteliti begitu.
Karena hingga saat ini masih belum tahu sebenarnya dari mana.
Asalnya dari limbah radioaktif ini?
Investigasi terus dilakukan.
Nah, yang jadi pertanyaan sekarang adalah sebenarnya apa sih cesium 138?
Dan seberapa bahaya jika kita sebagai manusia terpapar zat ini, gitu, unsur ini?
Nah, ini dia.
Bapeten pastinya memastikan bahwa unsur radioaktif yang ditemukan di perumahan Batan Indah ini adalah cesium 137.
Bentuknya berupa buliran dengan serpihan kecil.
Yang lebih besar ukurannya ini dari pasir yang terpapar di material tanah.
Ini bisa kontak dengan kita sebagai manusia melalui berbagai cara.
Bisa melalui udara begitu salah satunya.
Dan dikutip dari PubChem maksud saya.
Ini adalah cesium 137 atau radiosesium adalah bentuk isotop radioaktif yang terbentuk sebagai byproduct pada reaksi nuklir.
Artinya cesium 137 ini merupakan produk sampingan dari proses fisi nuklir.
Di reaktor nuklir atau pengujian senjata nuklir.
Dan sebenarnya apa saja sih yang digunakan biasanya oleh manusia atau mungkin di Indonesia?
Apa yang di.
Yang biasanya menggunakan cesium begitu ya.
Nah, ini dia.
Di antaranya adalah untuk bidang kesehatan.
Ini biasanya digunakan untuk kalibrasi peralatan pendeteksi radiasi.
Kemudian juga menjadi.
Terapi radiasi untuk bisa mengobati kanker.
Dan untuk di bidang industri ternyata ada kegunaan juga dari cesium 137 ini.
Yaitu untuk mengatur atau mengukur maksud saya ketebalan dari bahan-bahan yang perlu digunakan.
Bagaimana kemudian jika kita sebagai manusia terpapar, cesium 137 ini adalah limbah radioaktif yang pastinya memiliki dampak buruk.
Tergantung dengan intensitas paparannya.
Jika paparan dalam jumlah besar dan durasi yang lama bisa menyebabkan yang pertama, luka bakar.
Lalu yang kedua, ini juga bisa menyebabkan penyakit radiasi akut.
Bisa berpotensi menyebabkan kanker hingga kematian.
Bahkan jika terhirup ini juga bisa berpotensi membuat unsur radioaktif ini bisa masuk ke jaringan lunak di tubuh kita.
Seperti di antaranya jaringan otot.
Dan nantinya bisa meningkatkan.
Dan hingga Senin sore, investigasi ini terus dilakukan untuk menjawab pertanyaan besar.
Dari mana sumber limbah radioaktif ini berasal hingga bisa berada di satu lapangan yang letaknya berada di tengah perumahan?